Satu orang tewas dalam insiden bus tertabrak kereta api ekonomi di Martapura, Kabupaten Oku Timur, Sumatera Selatan.
Kecelakaan terjadi di perlintasan tanpa palang pintu di Kecamatan Martapura, Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur pada Minggu siang.
Bus jurusan Tanjung Karang, Bandar Lampung menuju Baturaja, Sumatera Selatan ini rusak parah setelah terseret kereta. Kondisi mobil Putra Sulung yang tertabrak kereta api.
Saksi bilang saat kejadian mesin bus mati di tengah pelintasan.
Kereta api Kota Baru. Kondisi cukup memprihatinkan.
Kondisi bus rusak parah setelah terseret kereta sejauh 100 meter.
Satu orang korban meninggal di lokasi kejadian dan belasan penumpang luka-luka.
Data korban tewas sempat simpang siur, tetapi polisi pastikan korban tewas berjumlah satu orang.
Bus hendak mengangkut penumpang dari Belitang.
Polisi masih memburu supir bus yang melarikan diri.
Masih menjalani perawatan sebanyak 17 orang dan satu meninggal dunia.
Untuk jumlah penumpang itu sekitar 40-an.
Orang, sehingga sisanya sekitar.
Luka ringan maupun shock, dan tadi memang ada beberapa yang minta obat ke rumah sakit.
Dan saat ini sudah kembali ke tempat masing-masing.
Supir bersama keneknya sesaat setelah kejadian melarikan diri.